Beralih ke informasi lainnya, petugas Kejari Gresik melakukan operasi tangkap tangan di kantor Badan Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah.
Atau BPPKAD Kabupaten Gresik, Jawa Timur pada Senin sore.
Dari hasil OTT, petugas menyita uang ratusan juta rupiah.
Petugas Kejari Gresik juga mengamankan 12 pejabat BPPKAD termasuk sekretaris dan 4 kepala bidang.
Setelah melakukan pemeriksaan dan penggeledahan seluruh ruangan di BPPKAD,
Tim Kejari Gresik menemukan barang bukti uang ratusan juta rupiah yang diduga hasil suap jasa insentif tersebut.
Untuk mengungkap kasus ini, barang bukti dan para pelaku langsung menjalani pemeriksaan secara maraton.
Di ruang Kasipidsus Kejari Gresik selama satu
Kali 24 jam. Kita amankan sejumlah orang, jumlahnya ada 12.
Diduga ada transaksi yang
Berindikasi ada potongan.
Ini lagi kita lakukan pemeriksaan.
Mereka masih punya hak 1 kali 24 jam untuk memberikan keterangan.
Dan mempertanggungjawabkan barang bukti yang bisa kita amankan.